Jajaran Ditres Narkoba Polda NTB terpaksa mengeluarkan tembakan peringatan ke udara beberapa kali.
Lantaran diteriaki maling saat menangkap tersangka bandar sabu-sabu di wilayah Karangtaliwang, Mataram, Senin dini hari.
Tembakan dilepaskan karena warga yang terbangun mulai berkumpul setelah mendengar teriakan.
Di lokasi, petugas menemukan uang lebih dari 74 juta rupiah di dalam jok motor dan paket sabu-sabu sebagai barang bukti.
Ini model lama, ketika polisi mau melakukan penangkapan, diteriakin maling.
Jadi memancing agar supaya masyarakat yang satu pemikiran dengan mereka itu melakukan perlawanan.
Jadi diteriakin maling ini. Polisinya diteriakin maling sama.
Tersangka ini.
Kericuan juga terjadi Senin malam saat puluhan orang mengepung lapas kelas 2 di Kabupaten Mandailing Natal, Sumatera Utara.
Masa melakukan hal itu karena terjadinya penganiayaan yang diduga dilakukan pegawai lapas setelah santri dan pegawai lapas terlibat kecelakaan lalu lintas.
Setelah kejadian itu maka unit lantas Pos Lantas Natal menyari barang bukti.
Dan saksi-saksi untuk dilaporkan ke unit laka Polres Mandailing Natal di Polres Desa Korsik Penyambungan, Pak.
Pihak kepolisian kini menyita mobil tersangka pelaku dan sepeda motor korban yang sebelumnya terlibat kecelakaan.
Adapun pegawai lapas diduga melakukan penganiayaan masih dimintai keterangan oleh polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.